Good Doctor Teknologi Indonesia di bawah naungan Grab Health di Indonesia melakukan
Inisiatif untuk melakukan rapid test dan tes PCR secara gratis. Pengemudi ojek online dan
Tenaga kesehatan yang menjadi garda depan pelayanan di masa pandemi dapat menikmati.
Fasilitas cuma-cuma ini. Dari mereka yang berjuang setiap hari di rumah sakit melayani berbagai
Pasien, tapi mereka sendiri sering kali tidak mendapatkan alokasi pelaksanaan rapid test.
Maupun PCR test. Sehingga potensi terpapar setiap harinya sangat besar. Kami ingin membantu mereka.
Yang sama juga terjadi untuk mitra driver Grab, di mana setiap hari mereka masih melakukan
Pekerjaan mereka mengantarkan makanan, barang kepada para konsumen di seluruh Indonesia. Program ini.
Sendiri didukung oleh sejumlah pihak, mulai dari Kemenkes, BNPB, CISDI, serta Solidaritas Berantas.
Good Doctor bekerja sama dengan sederet rumah sakit lokal untuk membantu menyediakan fasilitas.
Bagi kegiatan rapid test dan PCR tersebut. Pasien datang yang sudah didaftarkan melalui aplikasi.
Akan diarahkan ke tempat drive-thru yang di mana akan dilakukan pengecekan rapid test tersebut.
Jadi pasien akan ditanyakan identitas yang sesuai didaftarkan. Setelah itu pasien akan diambil
darahnya di pembuluh darah dunia dan dianggap untuk mengembalikan kembali ke rumah sakit di rumah sakit
Di tangan, mau di kanan ataupun di kiri. Good Doctor dan GrabHealth.
Menargetkan dapat memberikan rapid test dan PCR test COVID-19 gratis kepada 5.000 tenaga kesehatan.
Dan mitra pengemudi Grab di 11 kota yang tersebar di 8 provinsi hingga pertengahan Mei 2022.